Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amien Rais absen dari panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Yang dijadwalkan akan bersaksi untuk tersangka Eggi Sudjana dalam kasus dugaan makar.
Ia mengaku sibuk saat ditanya alasannya mangkir.
Amin Rais ikut mendampingi calon Presiden Prabowo Subianto saat menjenguk dua pendukungnya.
Yang ditahan di Rutan Polda Metro Jaya Senin malam.
Padahal Senin paginya ia seharusnya menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Atas tersangka dugaan makar Eggi Sudjana.
Disinggung terkait mangkirnya atas panggilan penyidik tersebut, Amien Rais mengaku sibuk.
Namun Amin Rais mengatakan akan memenuhi pemeriksaan kedua yang akan dijadwalkan oleh penyidik.
Saat ditanyai kapan akan memenuhi panggilan penyidik.